Banyaknya keresahan masyarakat terkait dugaan pelecehan seksual.
Dengan menggunakan kain jarik yang berkedok riset akademik.
Membuat Polda Jatim segera membentuk tim.
Guna mengusut kasus fetis kain jarik yang menghebohkan media sosial ini.
Tidak hanya itu, Polda Jawa Timur juga akan berkolaborasi dengan pihak kampus.
Untuk mencari mahasiswa berinisial G tersebut.
Tim ini tentu tindak langkah yang akan dilakukan.
Awalnya adalah melakukan proses penelusuran melalui akun yang ada.
Dan kemudian juga secara fisik untuk membentuk tim ini.
Sehingga bisa mengungkap secara fisik.
Untuk sejauh ini kan laporan memang belum kita terima.
Namun dalam wujud keresahan masyarakat, tentu implementasinya.
Kepolisian Polda Jawa Timur ini langsung menindaklanjuti dalam proses penyelidikan.
Sebelumnya, pelecehan seksual dengan terduga pelaku adalah mahasiswa.
Salah satu universitas negeri di Jawa Timur ramai diperbincangkan di media sosial.
Bermula dari cuitan salah seorang korban yang menceritakan kronologi dirinya.
Dilecehkan oleh seorang mahasiswa berinisial G.
Pelaku meminta korban untuk membungkus dirinya.
Seperti jenazah dikafani menggunakan kain jarik.
Pelaku menyebut hal ini merupakan bagian dari riset akademik yang tengah ia lakukan.
Dalam cuitannya, korban mengunggah tangkapan layar percakapan pelaku dan korban.
Bahkan foto dan video saat korban dan temannya mengikuti permintaan pelaku.
Tim Liputan CNN Indonesia.